Menanggapi tudingan terkait kebijakan-kebijakannya terdahulu,
Yang dianggap memicu munculnya kapal-kapal nelayan dari Tiongkok ke perairan Natuna Utara.
Mantan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti mengaku menjalankan visi misi Presiden.
Salah satu kebijakan yang dianggap menyulitkan kapal-kapal nelayan.
Untuk beraktivitas di perairan Natuna Utara adalah aturan terkait batas ukuran kapal tangkap.
Aturan yang tertuang dalam surat edaran Direktorat Jenderal Perikanan Tangkap ini.
Membatasi ukuran kapal tangkap yang tidak boleh lebih dari 150 GT.
Susi menjelaskan kebijakan-kebijakan yang diambilnya bertujuan untuk menjaga ekosistem laut.
Agar sumber daya laut dapat terus diberdayakan secara berkelanjutan.
Saya prinsipnya menteri bekerja untuk visi misi presiden.
Laut masa depan bangsa, Indonesia menjadi poros maritim dunia.
Paling tidak perikanan waktu itu kita udah centralized.
Thailand, Filipina perlu bahan baku, ya beli dari kita.
Di mana PDB perikanan kita menjadi nomor satu di Asia Tenggara.
Ya, saya melaksanakan visi misinya presiden.